Biasanya pasien pengen buru-buru pulang.
Tapi kok Ibu malah pengen dirawat?
Iya, Pok Neneng.
Ayu juga pengennya buru-buru pulang.
Tapi dokternya bilang kan racun di tubuh ayah kan belum bersih banget.
Siapa sih yang kagak mau pulang di sini?
Di sini tuh kan enak, dokter.
Mana pakai AC, makanannya enak, kasurnya empuk.
Dokter, saya nggak mau pulang ah.
Kalau di rumah tuh ya dokter ya.
Rumahnya itu panas banget, dokter.
Kagak enak, kagak ada makanan enak.
Nggak ada AC-nya.
Kasurnya juga di rumahnya kagak enak.
Udah, Aim di sini aja dokter ya.
Tapi tidak bisa.
Rumah sakit itu kan tempat orang sakit.
Nanti kalau ada pasien yang masuk.
Terus mau dirawat di rumah sakit ini, bagaimana?
Kagak bener, kagak bener nih.
Pasti nih dokternya udah konspirasi.
Pasti kau sebenarnya sama Haji Sulam kan?
Biar air pulang terus biaya jadi ngirit.
Aku aja di dokter, ya kan?
Lo enak tidur di kasur empuk.
Nah gue tidur di bangku begini.
badan gue sedikit semua pegel neng
Yang nyuruh lu nemenin gue di sini siapa?
maka jadilah langsung ke perlatihan
Gue juga maunya pulang.
Lo kan tau sendiri, gue takut sama Kardun.

Rapi bener begitu.
Ke rumah sakit lagi Umi sekarang.
Abah ikut, Rum.
Alhamdulillah deh kalau Abah sama Umi mau ikut.
Rum seneng banget dengernya.
Iya, kita kan mesti nengokin cucu.
Kan kagak enak kalau nggak kesono sama Rahmadi.
Kalau ngeliatin si Anggi sama si Bayu.
Ntar dibilang orang tua kagak tahu diri.
Bisa berabe kan urusannya.
Abah sama Umi tuh.
Bener-bener keterlaluan banget.
Rum pikir Abah sama Umi itu mau ngeliat yang lainnya.
Tapi tetap aja mereka selalu mikirin diri mereka sendiri.
Rom pergi ya, Bah, Mi.
Ya, kok ditinggalin?
Nah, itu dia Pak Haji.
Jawabannya. Jawabannya.
Iya Pak Haji, gara-gara Pak Haji.
Anak ayah jadi rumah sakit.
Emang biaya rumah sakit murah?
Iya nih, benar nih.
Gara-gara Haji Sulam anak aye jadi dirawat nih.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Insya Allah saya akan bertanggung jawab atas kejadian ini.
Dan saya akan menanggung semua biaya pengobatan di rumah sakit ini ya.
Kudunya nggak cuma begitu, Pak Haji.
Pak Haji harus minta maaf kepada kita.
Gara-gara kelalaian Pak Haji, kita semua jadi kesusahan.
Bener.
Gimana tanggung jawabnya nih?
Iya, bapak-bapak.
Ya, saya paham dan saya nggak bakal melupakan kejadian ini.
Saya atas nama keluarga dengan ini menyatakan permohonan maaf yang sebesar-besarnya.
Karena sudah menjadikan bapak-bapak, ibu-ibu menderita dan repot begini ya.
Insya Allah kejadian ini nggak bakalan berulang lagi deh.
Maaf sih maaf, udah kejadian begini.
Tapi siapa sih yang mau dapat musibah?
Lagian apa enaknya sih si Sulam nanggung musibah kayak begini?
Tapi memang si Sulam sama keluarganya lagi dicoba sama Allah Subhanahu wa.
Iya, karena Haji Sulam sudah menunjukkan itikat baik.
Jadi bagaimana ada baiknya semua warga sudah melaporkan Haji Sulam ke polisi, menarik laporannya dari polisi.
Umi, tadi kita sudah mencabut laporannya dan sebagian juga sudah mencabut laporan tersebut.
Kagak bisa seenaknya main cabut.
Gitu aja dong.
Kan udah jelas, yang salah tuh Sulam.
Dia salah karena udah ngeracunin kita.
Ayo jangan pada diam aja dong.
Yang suka manfaatin situasi, kesempatan dalam kesempitan.
lo kalau ngomong jangan sembarangan lo ya
Gua rasa lu takut dibawa ke polisi lu.
Heh, biar begini.
Kita masih punya harga diri.
Emang gak bisa diselesaikan baik-baik?
Pakai diperpanjang lagi masalahnya.
Ah, bilang aja lo pengecut.
Udah, kita mendingan temenin.
Ya, pada pengecut lo.
Mentang-mentang orang kaya, banyak duit.
Eh, sok kagak mau nganggap masalah.
Cing, mudah-mudahan warga pada ngerti ya.
Kondisi yang ada ini ya cing ya.
Iya Lam, gue yakin mereka bakal ngerti.
Terus lo juga bakal tanggung jawab.
Ya insya Allah, Cing.
Terus aku jelasin aja kondisi kamu seperti apa.
Dia ngerti kok.
Makasih ya, Re.
Terus perkembangannya gimana, Rob?
Alhamdulillah semuanya sudah baik baik saja.
Ya, cuman untuk sementara kita belum bisa masuk ke dalam rumah.
Loh, kenapa, Rob?
Ya, gitulah, Rek.
Sekarang lagi nunggu hasil uji laboratorium.
Susahnya lagi, laptop gue ada dalam rumah.
Tapi kamu udah membackup semua pekerjaan kamu dari laptop ke komputer kantor kan?
Sudah, Re, alhamdulillah.
Ya udah nggak apa-apa kalau gitu.
Soalnya file-file pekerjaan juga aku kan udah punya kopinya.
Terus tadi aku juga bilang sama Pak Bos.
Selama kamu gak bisa masuk kantor.
Aku akan membackup semua pekerjaan kamu.
Ya, Rek. Makasih ya. Doain.
Udah kamu tenang aja ya.
Rob, kalau kamu tuh butuh bantuan aku.
Kamu jangan sungkan-sungkan untuk minta tolong sama aku, ya.
John, udah kamu gak usah bantu-bantu.
Kamu kan masih sakit.
Joni udah agak baikan.
Udah kamu duduk aja di situ, ya.
Joni kan baru sembuh dari sakit, ya.
Ayah pengen jenguk Haja Rodia sebelum pulang.
Katanya hari ini udah boleh pulang.
Kalau gitu barengnya Umi. Nanti kita ke kamarnya Pok Rodiah aja habis dari sini.
Joni boleh ikut kan?
Neneng Markoneng, sekarang lu udah boleh pulang.
Nggak mau pulang, mau.
iya lo udah baik

Lu disuruh pulang susah banget sih. Bang, kok dari tadi lo nggak lihat Mas sama Robi ya?
Emak nih sementara tinggal di rumah Mang Ojo.
Kasian emak perlu istirahat.
Si Robi sekarang lagi ngurus administrasi dulu, Roh.
Jon, lo udah baikan kan?
Alhamdulillahnya udah agak mendingan.
Joni denger-denger katanya Nya belum boleh pulang.
Iya. Oh, ya udah deh kalau kayak gitu Joni pamit pulang dulu ya.
Ya udah, nanti di rumah Joni istirahat.
Gak boleh ngapa-ngapain ya.
Aye juga sebentar lagi pamit ya.
Ayo doain mudah-mudahan Bu Haji.
Mau ayo mau tahu ada lagi di mana? Aduh.
Jangan-jangan lu pelet tuh sama dokter sini lu.
Mau di.
Iya, udah lu ngomong tuh sendiri, ngomong langsung ngomong.
I boleh nginep sehari di sini?
sampai jumpa di video selanjutnya